Coba saja datang ke Omah Bakso Otak-Otak Bandeng di Jalan Brotonegoro Barat, Gresik, Kota Baru, Jawa Timur.
Di sini baksonya terbuat dari campuran daging ikan bandeng.
Tentunya dengan rempah-rempah untuk memperkaya rasanya.
Meski baru sebulan, Omah Bakso Suli ini sudah ramai dihampiri pengunjung.
Iya.
Belum pernah pernah.
pernah pernahan yang bakso angin ini
Baru kali ini ya.
Satu porsi berapa?
Murah apa mahal?
Di kedai ini juga tersedia varian bakso lain seperti bakso hot lava, bakso iga, bakso sumsum, serta bakso urat.
Untuk bisa menikmati satu porsi bakso otak-otak bandeng.
Kita bergeser ke Bogor, Jawa Barat.
Kalau di sini ada mie ayam dengan topping ayam cincang yang dibakar.
Warung yang berada di Desa Cipenjo, Kecamatan Cileungsi, Kabupaten Bogor, Jawa Barat ini memang sengaja menyajikan mie ayam yang berbeda dari biasanya.
Aroma khas ayam bakar memberikan cita rasa tersendiri pada mie ayam.
Hal inilah yang menjadi daya tarik.
baru ngebas ini tadi
Aja sama namanya kan beda nih.
Jadi penasaran nih apa yang dibakar.
Mendapatkan resep dari keluarga, pemilik warung mampu menjual ratusan porsi mie ayam dalam sehari.
Untuk harga, pengunjung tidak usah khawatir.
Karena seporsi mie ayam bakar lengkap dengan semua pilihan topping dijual seharga
Rp2.000. Tim Liputan.